Billboard dan tangga lagunya adalah barometer musik dunia.
Hampir semua musisi bahkan punya cita-cita ya untuk bisa masuk dalam chart Billboard.
Tapi yang jadi pertanyaan dengan adanya billboard yang buka cabang di Indonesia.
Termasuk dengan program tangga lagunya.
Apakah bisa menghidupkan kembali kompetisi industri musik?
Yang sempat redup di Indonesia beberapa tahun belakangan ya.
Nah, bergabung bersama kami sudah ada Aldo Sianturi.
COO dari Billboard Indonesia.
Lama banget nggak ketemu, sekarang kita ketemunya di sini.
udah di billboard bahkan ya
Billboard Indonesia sekarang.
Oke, kalau dari Billboard sendiri saya harus tahu dulu nih.
Melihat industri musik Indonesia saat ini seperti apa sih?
Pandangan Billboard akhirnya buka cabang di Indonesia.
Emang ada apa di industri ini sekarang?
Oke, jadi audiensnya yang shifting.
Marketnya sebenarnya nggak terlampau berubah.
Karena tadi sekarang shiftingnya itu dari millennial generation ke zillennial.
Jadi zillennial yang memang mereka besar dengan discovery song.
Dari streaming platform yang 7 tahun ini.
Jadi yang sebelumnya mereka tidak pernah tahu atau tidak pernah punya experience.
Langsung dengan lagu di tahun 80.
Sekarang dengan adanya tadi kemudahan tadi, mereka bisa explore tanpa waktu kan.
Dan akhirnya itu semua berimpact kepada karya ciptanya juga.
Jadi kalau kita yang dari X generation katakan seperti itu.
Kita mendengar, kadang-kadang kita merasa bahwa.
Atau racikan yang familiar sama kita sebelumnya.
Nah, itu semua yang terjadi di market hari ini.
Dan juga karena adanya tadi ya, internet dengan segala functionnya.
Sehingga banyak cara mengkomunikasikannya yang berbeda.
Nah, kemudian ada sekarang program baru dari Billboard Indonesia.
Ada nyebutnya top 100.
Billboard Indonesia Top 100 ya, karena kita kan pakai bahasa Indonesia.
Ini gimana sih, apa formulanya memang sama?
Apa yang digunakan dengan

Dimiliki oleh Billboard yang semua orang tahu.
Ini apa latar belakangnya bikin program ini?
Ya, latar belakangnya adalah penting bagi sebuah teritori atau negara.
Itu memiliki satu playlist atau satu setlist.
Satu list daripada lagu yang populer di market ini.
Karena satu adalah itu refleksi daripada keadaan atau popularitas dari lagu itu di market ini.
Kedua adalah juga pentingnya satu kredibilitas juga.

Itu karena banyak sekali.
Jualan ya?
satu untuk jualan
jadi barometer untuk jualan
satu untuk jualan sampai ke akus permodalan juga
Ya, data itu kan penting ya.
Jadi paling tidak hari ini musisi itu ketika dia memiliki footprint di sebuah perjalanan.
Sehingga itu menjadi satu pertimbangan bagi satu pihak lain untuk melihatnya bahwa.
saya jadi inget zaman zaman sembilan puluh an dua ribu an saya jadi inget zaman zaman sembilan puluh an dua ribu an
MTV, ada Clear Top 10.
Terus tiba-tiba menghilang, ada acara musik yang juga punya tangga lagunya sendiri tapi kurang begitu populer.
Kalau dari Bang Aldo sendiri ngelihatnya tangga lagu di Indonesia naik turun itu karena musisinya.
Atau karena kemampuan masyarakat untuk menerima musik dari para musisi ini sih?
Tidak sih, yang penting pertama itu adalah konsistensinya dulu gitu kan dari institusi tadi.
Apakah dia memang mau short term atau lifetime gitu kan.
We hope for lifetime. Gitu.
Karena memang itu penting sekali untuk memberikan satu klasifikasi juga kepada generasi.
Karena perjalanan musik ini perjalanan generasi.
Jadi inilah satu pentingnya. Jadi.
Sebelumnya bagus untuk awareness, bagus untuk benchmark.
Gitu. Tapi we are now living in a different situation gitu.
Ini yang menarik.
Tadi saya lihat di Instagramnya.
Billboard_Ina baru keluar nomor 11 sampai dengan 100 di hari Rabu ini ya.
Karena memang hari Rabu ya setiap.
Setiap Rabu, setiap minggu, setiap Rabu.
Setiap minggu, setiap Rabu.
Dan ini sudah minggu ketiga. Minggu ketiga. Untuk perilisan dari Billboard Indonesia Top 100 pekan ini.
Sekarang saya ajak Anda untuk melihat peringkat 1 sampai dengan 10.
Ada siapa aja sih? Ada musisi mana aja sih yang masuk dalam list ini? Karena banyak sekali saya yakin musisi berlomba untuk masuk daftar ini.
Kita lihat di belakang, oh banyak sekali. Boleh, Mas.
Ini ada Andmesh, pendatang baru ya?
Ya, pendatang baru.
Kemudian kalau kita lihat dari 10 Tanpa Tergesa, Juicy Luicy ini apa genrenya, Bang?
Ya, ini sama pop juga ya. Ini.
Kalau dilihat mostly Indonesia ini saat ini masih di pop lah genre-nya.
Namun popnya ini bisa datang dari perusahaan rekaman yang formatnya berbeda.
ada yang dari major ada yang dari top sepuluh
Ada yang dari independen seperti itu.
Dan kalau kita lihat sebenarnya mostly berbicara tentang romantika.
Cinta. Oke, masih kemakan ya sama konsumen Indonesia. Terus
Sekarang juga ada perbedaan dari sekarang kita di Indonesia ini bukan album market tapi single market.
Jadi mereka para musisi ini lebih tendensi untuk membuat single aja gitu.
Iya, dan itulah yang membuat Andmesh kenapa ada di dua posisi.
Iya, ada dua lagu yang berbeda.
Itu menunjukkan kalau memang karya ciptanya itu memang diterima oleh publik dua-duanya.
Oke, ini kalau kita lihat, kalau minggu lalu, pekan lalu, Cinta Karena Cintanya Judika nomor 1 ya.
Sekarang turun di nomor 3.
Jadi sekarang Andmesh di nomor 1 ada Hanya Rindu.
Nah, itu refleksi benar-benar dari market gitu.
Contoh misalnya mungkin karena Andmesh itu sedang melakukan banyak promosi gitu, sehingga tadi demand market.
Lalu usage penggunaan lagunya.
Apa semua ikut naik seperti itu.
Ini refleksi yang kita maksud refleksi yang genuine.
Dan yang menarik ada lagi satu nih yang saya lihat ada di nomor 7.
Salah apa aku?
Boleh dinyanyiin ya?
Gak, gak gitu.
Itu ramai banget di TikTok, tapi ini dengan versi yang berbeda ya. Iya, ini.
Ini menunjukkan kalau memang inilah refleksi musik di Indonesia.
Di mana masyarakat Indonesia itu paling hebat untuk mendengar konten musik.
Pop Melayu.
Paling bisa menerima, permisif gitu ya.
Pop Melayu ternyata masih juara ya.
Oh, juara banget itu.
Kita bicara grassroots ya, kemudian juga bicara urban juga sebenarnya suka sekali.
Tapi karena ada tanda kutip aja jadi pura-pura gak suka gitu.
Iya, maksudnya ya sedikit itu.
Itu yang harus dilemesin gitu.
Oke, kalau kita ngelihat dari sini, formulanya apa aja sih Bang untuk menentukan angka 1, 2, dan 3?
Jadi formulanya memang kita.
Iya, kita mengambil data, mempergunakan data dari empat komponen.
Pertama adalah streaming platform, kemudian video streaming, kemudian dari radio juga.
Dan yang terakhir itu dari karaoke.
Iya, karena memang biasanya ketika lagu itu sudah menjadi hits.
oh langsung dinyanyiin di

Di semua ruang karaoke itu akan menyanyikan itu dengan gegap gempita gitu.
Oke, kok lagunya Reza nggak ada sih?
Lagu Reza yang banyak dimainin di kafe-kafe di Jakarta.
Oh, kemungkinan sebenarnya kayak lagunya Sheila on Seven, Dewa tadinya juga ada Juga gitu. ya?
Cuma kita memberikan rasio.
Sehingga lagu kita fokus kepada current dan recurrent gitu.
Namun lagu-lagu tadi yang memang lifetime itu tetap bisa masuk ke chart gitu.
Karena memang semua orang sedang menyanyikan lagu tersebut gitu ya.
Sedang memainkan lagu tersebut.
Dan itu menariknya.
Nah, kalau kita berbicara soal musik di Indonesia.
Banyak banget sekarang apalagi gempuran musik K-pop.
Budaya asing, lagu-lagu asing juga masuk ke dalam sini.
Apakah dengan adanya Billboard Top 100 ini, tangga lagu Billboard ini,
Bisa men-trigger anak-anak zilenial tadi untuk dengerin lagu-lagu Indonesia.
Karena mungkin ada beberapa nama yang kayaknya belum pernah terdengar sama mereka.
Jadi pengen tahu gitu.
Apakah mungkin ke trigger mereka?
Tapi jawabannya nanti kita akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah di CNN Indonesia Connected.
Anda masih di CNN Indonesia Connected.
Kita masih bahas soal mengulang kejayaan tangga lagu Indonesia.
Yang dulu sempat ada, sekarang balik lagi dibuat oleh Billboard Indonesia.
Dengan Billboard Indonesia Top 100.
Saya senang banget deh ada bahasa ini.
Nah, kalau kita ngelihat dari beberapa musisi yang ada di dalam top 100 ini.
Kan ini banyak musisi yang memang membuat lagu di Indonesia.
Atau membuat lagu dengan bahasa Indonesia.
Bagaimana kemudian dengan musisi Indonesia yang berkarya di luar dengan menggunakan bahasa asing?
Ya, jadi kita sepakat dengan industri partner, ada Asiri, ya, ada Langit Musik juga.
Itu kita membatasinya adalah lagu yang bisa diterima oleh Billboard.
Indonesia Top 100 ini lagu yang berbahasa Indonesia.
Even itu dengan satu kata.
Jadi lagunya Rich Brian yang Tu Wa Ga Pat itu masuk.
Iya, karena memang ini kita melihat bahwa kita harus bangga dengan teritori ini.
Harus bangga dengan market ini.
Dan tujuan Billboard Indonesia hadir di sini adalah untuk tadi memberikan satu dorongan ke atas daripada pemilik karya cipta di Indonesia gitu.
Dan tadi bukan berarti sebenarnya ruang geraknya jadi terbatasi untuk yang memang berbahasa asing gitu ya.
Tapi paling tidak ini adalah aturan main yang dibuat dulu gitu loh.
Kita akan lihat perkembangannya.
Karena juga secara numbers of songs juga kita berbicara lebih banyak lagu berbahasa Indonesia dibanding yang berbahasa asing.
Jadi wajar kalau kita melihatnya dengan tadi.
Perspektif seperti itu.
Artinya ke depannya tidak menutup kemungkinan teman teman yang berkarya di luar juga akan bisa masuk bergabung dalam top 100 ini.
Iya, tidak ada yang tidak mungkin sebenarnya.
Bahwa ini adalah sebuah undangan sebenarnya untuk ini sebuah wake up call yang volumenya kenceng sekali untuk semua musisi, semua komposer, semua pencipta.
Bahwa yes, finally ada satu playlist ya.
Selebrasikan kontennya di situ.
Mengulang tadi pertanyaan saya terakhir sebelum segmen ini.
Kalau kita lihat gempuran musik zaman sekarang ya, di antara musik-musik Indonesia kayaknya K-pop.
Kalau jadi trending topic bahkan K-pop.
Saya sampai ini bisa nggak sih nggak BTS lagi?
Kemudian ada musik musik asing, musik musik musisi luar.
Apakah kemudian Billboard Top 100 ini bisa men-trigger anak-anak zilenial yang
Bang Aldo sebutkan.
Mau gitu dengerin musik musik lokal, mau gitu dengerin musik musik atau musisi musisi baru di Indonesia?
Sebenarnya dari zaman dulu Indonesia ini sudah diganggu atau digempur dengan musik-musik dari asing sebenarnya.
Jadi sebenarnya sudah imun, sudah kebal sekali gitu loh.
Jadi kita melihatnya musik-musik yang ada di Indonesia ini adalah musik-musik dari sana.
Itu bukan lahir dari sini.
Yang lahir dari sini dangdut sama pop Melayu gitu loh.
Dan that's why meskipun ada K-pop, meskipun ada nanti Afrika pop atau China pop atau apa pun semua.
Apalagi kalau ngelihat apa namanya behavior anak sekarang kalau sudah suka satu lagu.
Mereka biasanya mengunggah itu di media sosial jadi racun ke teman-temannya.
Kemudian kayak satu lagu yang populer sekarang belakangan ada dari The God of Broken Heart, Didi Kempot.
Yang sebetulnya mungkin anak-anak zilenial tadi nggak tahu lagu itu.
Tapi ada salah satu influencer yang kemudian merepost itu, jadi penasaran gitu ya.
Sama aja formulanya gitu.
Dan formula lagunya juga memang itu penting sekali untuk bisa masuk ke market hari ini.
Memang tadi bahwa formula melodinya semuanya itu memang harus.
Happy songs ya, kemudian harus benar-benar riang gitu ya.
Dan zillennial ini kan rebellious sekali ya. Gitu ya.
Jadi mereka itu penting sekali musik-musik yang you know.
Iya, mereka tuh yang aduh.
Jadi apa ya, kalau zaman dulu 5 second pertama harus bisa narik perhatian mereka.
Karena itu dari sisi beatnya gitu, itu harus bisa membuat mereka tuh menoleh gitu loh.
Menarik sekali, berarti ada apa ya, pergeseran.
Iya, tadi audiensnya yang berubah kan.
Seperti itu.
Dan sebenarnya itu pengulangan juga gitu loh.
Dari masa lalu.
Dari masa lalu.
Mengulang kejayaan tangga lagu Indonesia.
Ini tidak hanya apresiasi yang diberikan dari Billboard Indonesia kepada musisi.
Saya yakin warganet, masyarakat Indonesia juga memberikan apresiasi untuk Billboard Indonesia.
Karena membuat atau mengulang kembali masa-masa tangga lagu Indonesia.
Saya akan ajak Bang Aldo juga untuk lihat seperti apa sih tanggapan dari warganet.
Mengenai hadirnya tangga lagu Billboard Indonesia.
Kita bisa buka mungkin beberapa cuitan yang sudah dikurasi oleh tim sosial media CNN Indonesia.
Ini dia yang pertama.
Ini kabar kemunculan kembali tangga lagu Billboard Indonesia Top 100.
Yang pertama ini muncul dari akun Twitter @tarisolis berkomentar.
Akhirnya industri musik tanah air punya tangga lagu yang resmi dan juga representatif.
Selamat datang Billboard Indonesia.
Semoga tangga lagu berikutnya mencakup lagu-lagu internasional dan tidak terbatas dengan lagu dari musisi dalam negeri ya.
Oke, selanjutnya mungkin Bang Aldo bisa baca nih.
Dari @rivanrivaldi mencuitkan.
Billboard Indonesia top 100 ya.
Nanti yang keluar di chart kebanyakan dari label atau lagu-lagu indie bakalan masuk nggak ya?
Nah, bakalan masuk gak ya?
Tapi kita udah lihat 420 aja ternyata masuk ya.
Sal Priadi juga masuk.
Nah, itu dia.
Oke, selanjutnya dari @dennyed mencuitkan.
Anyway, lagu-lagunya Billboard Indonesia Top 100 ini sebagian besar sama dengan yang ada di dalam list Indonesia Top 50 Spotify.
Ada lagu lawas berjudul Dan juga Kangen dari Sheila on Seven, dan Kangen ini dari Dewa ya.
Oke, yang terakhir dari akun Twitter @read_112 mencuitkan.
Andai penyanyi-penyanyi Indonesia yang lagunya berbahasa Inggris masuk juga, pasti rame dan terasa persaingannya.
Itu juga udah dijawab tadi ya.
Satu adalah musik bukan untuk bersaing sebenarnya.
Nah, jadi gimana dong?
Musik itu untuk saling memberikan suatu dukungan sebenarnya.
Karena memang ini harus dirayakan bahwa music is fun.
Sebenarnya tangga lagu Billboard Indonesia juga untuk perayaan nggak sih?
Perayaan musik Indonesia yang harus bangkit kembali, harus hidup kembali.
Menuju ke 9 Maret kan Hari Musik Nasional juga.
Kita akan melihat bagaimana gegap gempitanya juga, bagaimana menariknya nanti perjalanan daripada tangga lagu ini di tengah-tengah masyarakat.
Ngomong-ngomong soal Hari Musik Nasional yang mungkin masih tahun depan.
Kita mau tahu nih sebenarnya apa sih upaya dari Billboard Indonesia menuju masa depan kalau untuk apa namanya membangun industri musik Indonesia ini jauh lebih baik selain dengan tangga lagu top 100 ini.
Kita tahan dulu.
Oke, kita akan kembali di CNN Indonesia Connected masih membahas soal tangga lagu Indonesia bersama dengan Billboard Indonesia. Tetaplah bersama kami.
Anda masih di CNN Indonesia Connected, kita masih membahas soal mengulang kejayaan dari tangga lagu Indonesia.
Di tahun ini yang dibuat oleh Billboard Indonesia dengan top 100.
Tadi pertanyaan saya, kalau tadi Bang Aldo menyebutkan 9 Maret Hari Musik Nasional.
Yang harusnya menjadi perayaan selebrasi musisi Indonesia terhadap karya-karyanya.
Kemudian apa yang dilakukan oleh Billboard Indonesia selain dengan top 100 ini untuk menuju masa depan?
Hari Musik Nasional di tahun-tahun berikutnya?
Ya, kita memang melihatnya long term gitu ya, bahwa banyak sebenarnya problem yang harus diadres dengan datangnya billboard ke sini.
Karena yang mau kita cari solusinya dulu sama-sama.
That's why satu hal adalah kita senang sekali Billboard Indonesia Top 100 ini dirilis.
Baru kemudian dalam jangka waktu dekat kami akan membuat B2B Music Conference.
Sehingga tadi para pelaku praktisi musik-musik di Indonesia ini bertemu.
Bertemu, mengagendakan sesuatu, kemudian berkoneksi.
Baru kemudian yang ketiga adalah.
Karena Billboard ini international brand, saatnya kami untuk mengkonekkan dengan international.
Ini dia yang ditunggu ya.
Iya dong, harus.
Udah harus banget soalnya.
Jadi mungkin nggak sih ke depannya ada event-event Billboard Indonesia seperti acara-acara festival musik lainnya?
Lebih dari itu gitu.
Karena Billboard kan memang punya Billboard Music Awards juga di international.
Tapi yang kita realistis lah gitu ya.
Contoh yang paling dekat katakan misalnya.
Dari dangdut gitu kan.
Kenapa kita nggak coba misalnya Drake sama Siti Badriah gitu misalnya.
Atau Ayu Ting Ting dengan tadi siapa pun di sana.
Yellow Claw sama kayak salah satu anak yang keyboardis yang viral itu.
Untuk mengkolaborasikan musik.
Tidak ada yang tidak mungkin sebenarnya.
Gak ada yang nggak mungkin kita lihat kolaborasi dari musisi Indonesia bersama dengan musisi asing internasional.
Dibantu dengan Billboard Indonesia.
Nah, satu lagi, nantinya tanggal lagu top 100 ini akan dibawa ke mana, Mas?
Banyak hal sebenarnya.
Pastinya tadi ini bisa akan menjadi satu kajian juga yang penting bagi edukasi juga di Indonesia.
Kemudian juga kita akan lanjut ke dalam milestone milestone lain.
Contohnya seperti tadi ada dari sisi seminar, workshop.
Kemudian sampai ke awarding.
Itu penting sekali gitu loh.
Karena itu kan tadi ya perjalanan yang harus di honor, harus dihargai.
Harus di respect gitu oleh kita semua.
Bahwa musisi itu meant to be, musisi itu sebenarnya satu realita gitu lah yang dipilih oleh seseorang.
Karena memang tadi loadnya cukup tinggi dari sanubarinya gitu loh.
Well, kita tunggu loh, Bang.
Apa pun gebrakan dari Billboard Indonesia yang mendukung segala.
Mendukung ekosistem industri musik Indonesia ini untuk menjadi lebih baik.
Ini harus dikerjakan sama-sama.
Jadi masyarakatnya pun harus memberikan kritik, sindikasi, promosi buat kita juga.
Terima kasih banyak Bang Aldo Sianturi.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
CEO dari Billboard Indonesia.
Sudah ngobrol-ngobrol tadi mengulang kejayaan Tangga Lagu Indonesia.
Dan menutup CNN Indonesia Connected malam ini, kami akan tampilkan 5 besar lagu yang masuk dalam Billboard Indonesia.
Mungkin salah satunya adalah lagu favorit Anda.